Danone Indonesia memberikan tanggapan mereka terkait hasil temuan penelitian yang dilakukan oleh State University of New York.
Pihak Danone juga mengkritik metode penelitian ORB Media yang menurut mereka menggunakan metodologi yang tidak jelas.
Seperti dilansir dari pernyataan resmi Danone Indonesia, pihak Danone Waters tidak dalam posisi untuk berkomentar.
Karena beberapa aspek dari metodologi pengujian yang digunakan oleh media ORB masih belum jelas.
Dan tidak ada bukti perbedaan statistik signifikan yang dapat digunakan sebagai pembanding terhadap angka acuan.
Danone Waters menambahkan bahwa sumber air yang digunakan berasal dari sumber air yang terlindungi secara alami dan geologis.
Serta terjaga dari aktivitas yang dilakukan oleh manusia.